Dan saya datang kemari juga bukan untuk menyerahkan surat itu. Terus? Saya ingin menanyakan sesuatu.
Sama kamu. Kamu yakin kamu akan mendonorkan ginjal kamu untuk Pak
Kok dokter bicara
Dokter apa? Di, apa kabar, Len? Baik. Di, kamu bisa masuk duluan nggak?
Loh, emang kamu mau ke mana, Dok?
Udah masuk ya duluan sebentar doang ya.
Ya udah deh Alena.
Kamu ngomong sama calon suami aku dulu ya.
Aku ke atas duluan.
Ada apa lagi sih?
Lo udah tahu kan soal keputusannya Kamila.
Tentang mau donorin ginjalnya buat papa lo.
dan lo juga udah tau
Dan lo juga udah tahu.
Setelah dia ngelakuin itu.
setelah dia ngelakuin itu
dia nggak mau ketemu lagi sama papa lo
dia nggak mau ketemu lagi sama papa lo
Kamu juga tahu hal itu.
Dan gue sama sekali nggak bisa terima.
Orang seperti Kamila bersikap kayak gitu sama papanya sendiri.

Lagi dalam kesulitan.
Kamu tuh kenapa sih niat banget mau ngebantuin aku?
Karena gue tahu, Len.
Kamila tuh pasti nggak lepas dari pengaruhnya Fadil.
Kamila itu pasti melakukan hal yang nggak seharusnya Kamila lakukan.
Dan gue ngelakuin ini untuk kebaikannya Kamila.
Untuk kebaikannya dia.
Fadil tuh jahat sama Kamila, Len.
Dia itu egois.
Dan dia akan melakukan berbagai cara.
Untuk menjauhkan Kamila.
Sama orang yang disayangin.
Pertama, dia jauhin gue sama Kamila.
Kedua, dia jauhin gue sama Kava.
Dan ketiga, yang ini.
Dia mau memisahkan Kamila sama papanya sendiri.
Dan gue tahu Fadil melakukan ini untuk kepentingannya dia sendiri.
Dia nggak mau Kamila dimilikin sama orang lain.
Dan gue benci sama sifatnya Fadil yang kayak gini.
Setahu aku, Kamila kan gak suka sama kamu.
Lo ngomong jangan sembarangan deh.
Kamila tuh mantan gue.
Gimana pun juga kita pernah pacaran.
Dan Kava itu bukan anaknya Fadil, tapi anak gua.
Apa kamu punya bukti?
Edo, kalau kamu nggak punya bukti, itu nggak ada gunanya.
Tapi feeling gue menyatakan kalau Kava itu anak gue.
Dan feeling orang tua itu sangat kuat, Len. Sangat kuat.
Siapa pun kamu, aku.
Aku punya satu pertanyaan untuk kamu.
Siapa sebenarnya ayah dari bayi yang aku kandung sekarang?
Pertanyaan macam apa itu?
Jawabannya sudah jelas.
Karena aku, ayah dari bayi yang dalam kandungan kamu.
Gimana? Kamu udah percaya kalau aku ini Fadil kan?
Mikirin apaan sih?
Edo, aku harus pergi sekarang. Aku harus kembali lagi ke rumah sakit.
Gue akan siap bantu lo untuk pulangin Kamila ke papa lo.
Iya, Edo. Terima kasih. Permisi. Edo.
Aku kan bete nunggu di atas sendirian, udah gitu lapar lagi.
Dia udah pergi duluan.
Dan kamu kenapa sih nggak bisa nunggu di atas?
Aku kan udah bilang sama kamu, aku ngobrol tuh cuma bentar.
Kenapa sih yang diomongin tuh selalu Kamila?
Yaudah, yaudah. Kita ke atas. Aku lapar.
Mau masuk apa enggak?
Apa kita pulang ke rumah, kita makan di rumah aja?
Kamila adalah anak kandung Haris.
Haris, pengecut kamu.
Kamu lelaki memang tidak bertanggung jawab.
Kamu biarkan Farah sendirian di masjid menunggu kamu datang untuk menikahinya.
Kamu tega menyakiti Farah.
Perempuan yang katanya kamu cintai sampai mati, tapi kamu biarkan Farah menderita bahkan sampai akhir hayatnya.
Setelah kamu menemukan anak Farah, dengan seenaknya kamu mengambil ginjalnya.
Kamu memang lelaki brengsek.
Haris, kamu memang brengsek.
Ternyata saya mimpi.
Saya teringat dengan perkataan Ibu Tiri terus.
Saya tidak menyangka Kamila itu adalah

Mudah.

Agar Kamila bisa menolong Papa.
Maaf Mbak Kamila, tapi hasil lab Mbak tidak ada.
Iya, Mbak. Tadi pagi dokter Effendi sudah mengambilnya.
Dokter Effendi mengambil hasil lab saya.
Iya, Mbak, karena dokter Effendi adalah dokter bedahnya Pak Haris.
Makanya beliau mempunyai wewenang untuk mengambilnya.
Supaya prosesnya bisa lebih cepat.
Suster, dokter Effendinya mana?
Kebetulan hari ini Dokter Effendi lagi nggak ada praktek, Mbak.
Terus kenapa Dokter Effendi mengambil hasil lab tes ginjal Kamila, Kak?
Aku juga bingung, Mila.
Telepon, bentar ya Mila.
Fadil, kamu tolong ajak Kamila pulang sekarang ya.
Kenapa, Ma? Kava rewel lagi.
Bukan, Kava baik-baik aja kok.
Ada tamu untuk kalian lagi nunggu di sini.
Ada di rumah.
Dokter Effendi ada di rumah.
Ya udah, kamu sama Kamila cepetan pulang ya.
Mama tunggu ya.
Saya udah menelpon Fadil dan Kamila, sebentar lagi akan pulang, Dok.
Jadi dokter tunggu dulu sebentar ya, dok.
Iya, Bu. Terima kasih, Ibu.
Silahkan diminum, Dok.
Oh iya, Ibu. Makasih.
Fadil, Dokter Effendi ada di rumah, Kak.
Dan mama minta kita cepat pulang.
Kok aneh ya, Kak?
Dokter Effendi mengambil hasil tes lab ginjal Kamila.
Terus sekarang Dokter Effendi ada di rumah.
Jangan-jangan ada masalah sama hasil ginjal Kamila lagi, Kak.
Aku juga nggak tahu, Mila.
Tapi lebih baik kita cepat pulang aja ya.
Suster, terima kasih ya.
kamila dan fadil sudah datang saya tinggosan tinggosan
Terima kasih, Bu.
Selamat siang, Fadil.
Selamat siang, Kamila.
Siang, dokter.
Baru aja Kamila sama Kak Fadil tuh ke rumah sakit.
Karena Kamila mau lihat hasil tesnya Kamila.
Tapi kata pihak rumah sakit, katanya dokter udah ambil hasil tesnya Kamila.
Terus gimana hasilnya, dokter?
Itu pasti hasilnya kan? Boleh saya lihat?
Ini bukan surat hasil tes ginjal kamu, Kamila.
Surat itu ada di rumah, saya simpan.
Dan sampai sekarang pun belum saya buka.
Dan saya datang kemari juga bukan untuk menyerahkan surat itu.
Saya ingin menanyakan sesuatu sama kamu.
Kamu yakin kamu akan mendonorkan ginjal kamu untuk Pak Haris?
Kok dokter bicara seperti itu? Maksud dokter apa?